Kader Partai Gerindra yang mencalonkan diri sebagai Gubernur Jakarta Sandiaga Uno.
Menyatakan partainya belum menentukan nama calon pemimpin DKI.
Hal ini menanggapi isu bahwa Gerindra sudah menunjuk nama Safri Samsudin.
Sebagai calon dari partai mereka.
Selentingan nama Safri sebagai calon gubernur Jakarta dari Demokrat.
Pertama kali diungkap oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Muncul juga dugaan bahwa pemunculan nama ini.
Untuk menguji elektabilitas Sjafrie Sjamsoeddin di publik.